Konten yang mengandung pornografi ditemukan dalam aplikasi WhatsApp.
Adapun aplikasi ini menjadi layanan messaging terbesar di dunia dengan pengguna sekitar 1,2 miliar orang.
Temuan konten yang mengandung pornografi di WhatsApp beredar di berbagai media sosial.
Sementara itu WhatsApp tak pernah mengumumkannya.
Namun jika melakukan pencarian dengan cara tertentu, sejumlah konten yang mengandung pornografi dapat ditemukan.
Pihak Kementerian Komunikasi dan Informatika pun mengaku sudah mendapat laporan dan segera akan menindaklanjutinya.
Konten yang mengandung pornografi ditemukan dalam aplikasi WhatsApp.
Adapun aplikasi ini menjadi layanan messaging terbesar di dunia dengan penggunaan sekitar 1,2 miliar orang.
Temuan konten yang mengandung pornografi di WhatsApp beredar di berbagai media sosial.
Sementara itu WhatsApp tak pernah mengumumkannya.
Namun jika melakukan pencarian dengan cara tertentu, sejumlah konten yang mengandung pornografi dapat ditemukan.
Pihak Kementerian Komunikasi dan Informatika pun mengaku sudah mendapat laporan dan segera menindaklanjutinya.
Menko.
Info Rudiantara siang ini melakukan jumpa pers terkait konten menjurus pornografi di aplikasi WhatsApp di kantor Kemenkominfo.
Kita langsung menyimak pernyataan pers lengkapnya.
Tadi malam sudah dapat laporan, mereka sudah tindak lanjuti juga dengan third party-nya.
Jadi memang mereka bilang mereka tidak bisa melakukan penanganan langsung.
Karena gambarnya itu dikirim katanya.
End to end. Padahal sebenarnya ini adalah.
Layanan platform yang disediakan oleh.
Tenor, bukan pengiriman gambarnya.
Tapi adalah layanan.
Tenor yang bisa diakses lewat.
Kami sudah mengirim 3 kali.
Surat notis dari tanggal.
empat sampai tanggal lima
Kemarin, hari Sabtu dan.
Dan 6.
Sudah kirim karena perbedaan waktu tadi.
Jadi kalau sudah dikasih notice.
Mereka harusnya bisa men-take down.
Kami juga sudah mengkontak.
Kami sudah melakukan.
Pemblokiran per tadi pagi.
Kita sudah memblokir ada.
DNS sudah dikirimkan.
Ke para operator untuk dilakukan pemblokiran.
Ada 6 yang.
Tenor yang kita sudah blok.
Sedangkan dengan Givi.
Kita sudah melakukan koordinasi dan mereka.
Sangat kooperatif sekali.
Mereka akan membantu.
Pemerintah Indonesia untuk membersihkan.
Konten-konten yang bertentangan dengan perundang-undangan kita.
Jadi memang GIFI sendiri.
Sudah pernah kami blok sebelumnya.
Habis itu terjalin kerjasama yang baik.
Kemarin kontak, mereka sudah akan melakukan.
Pembersihan dan mereka.
Juga akan membantu.
Apa yang diinginkan oleh pemerintah.
Dalam hal ini untuk mengikuti.
Peraturan perundang-undangan yang ada.
Nah, memang ini kalau kita lihat.
Ini adalah layanan third party yang terkoneksi di WhatsApp.
Tapi WhatsApp tidak boleh lepas tangan.
Karena ini ada di dalam platformnya.
Ini yang kita harapkan WhatsApp.
Segera juga melakukan pembersihan.
Ataupun menegur ataupun.
Action apa pun karena sudah diberikan notice.
Oleh pemerintah Indonesia.
Jadi WhatsApp harus menindaklanjutin.
Kalau kami harapkan mereka segera menindaklanjutin.
Kalau tidak ya kita terpaksa akan melakukan.
Jadi kita akan melakukan pemblokiran.
Kalau memang tidak ada tanggapan.
Yang serius dari via WhatsApp.
Pak Menteri mungkin ada tanda.

Pertanyaan dari para.
Silakan satu-satu sebut namanya.
Dilakukan.
Silahkan ya.
silahkan mas agus

Siap.
pemblokiran yang mana
Pak, saya Detik, tadi melanjutkan.
Soal pemblokiran itu batas waktunya itu sampai kapan?
kalau pemblokiran itu
Yang tadi Bapak jelasin bahwa kalau tidak ada tingkat lagi dari WhatsApp, akan dilakukan pemblokiran. Oke, Nah, masa waktu pemblokiran sampai kita pemblokiran itu sampai kapan sih?
Jadi kita sudah melakukan pemblokiran untuk tenornya.
Tapi juga kami harapkan.
Si WhatsApp juga melakukan.
Tindakan atau action-action untuk membersihkan.
Platformnya. Karena ini bukan.
Pengirimannya, bukan pengirimannya yang kita.
Permasalahkan ini adalah layanan.
Yang ada di dalam.
Platformnya WhatsApp yang bisa diakses lewat.
WhatsApp. Jadi beda dengan.
Memang kalau end to end antara.
Rekan-rekan mengirimkan.
Gambar antara rekan rekan kan.
Susah juga WhatsApp melakukan.
Tapi ini ada layanan yang terkoneksi.
Jadi mereka harus melakukan.
Konten-konten ini. Mengenai waktunya.
Kita kalau di aturan kita
Setelah notis terakhir kita berikan.
Nurse.
Habis itu Senin pagi.
Senin dini hari dan.
Senin pagi tadi.
Berarti ragu, Pak, ya?
di rabu mereka harus respon
rabu kan ada respon mesti
ya dengan blessing rekan rekan

kalau memang tidak ada responnya ya jadi

tadi katanya sudah komunikasi dengan
Di WhatsApp ya.
Kecewa saja.

melakukan pemblokiran terhadap
situs tenernya itu sendiri
tapi dicoba barusan
Ya, Mas. Tadi katanya sudah komunikasi dengan pihak Facebook selaku pemilik WhatsApp, terus respon dari mereka seperti apa? Apakah akan berjanji akan memblokir konten-konten itu atau seperti apa? Terus yang kedua, tadi juga dikatakan pemerintah sudah melakukan pemblokiran terhadap situs tenornya itu sendiri ya. Tapi dicoba barusan ternyata masih muncul gambar-gambarnya itu. Terima kasih. Ya.
Mungkin saya jawab yang pertanyaan kedua dulu.
Karena itu memang yang diblokir adalah.
Tenornya. Jadi sedangkan ini aplikasi sudah.
API dengan WhatsApp. Jadi memang.
Harus dilakukan resolve ataupun.
WhatsAppnya lagi baru.
Baru bisa terblokir.
Itu pun kita juga nggak tahu karena sudah di dalam.
Aplikasinya. Makanya kita juga selain tadi memblokir.
Juga secara aktif melakukan tindakan-tindakan.
Apa namanya, konten-konten yang ada di.
Pertama tadi pertanyaannya.
Itu tadi responnya bahwa ini adalah.
Konten dari pihak ketiga.
Kami diharapkan untuk mengontak.
Tapi kita nggak mau terima itu aja.
Kita mau, kita sudah lakukan.
Pemblokiran untuk pihak ketiganya, tapi.
Mereka pun harus melakukan secara aktif.
Untuk melakukan take down.
Khususnya minimal.
Adalah konten-konten itu.
Tidak bisa diakses dari Indonesia.
Pak, artinya dalam 2 kali 24 jam itu.
Artinya mungkin besok ya Pak.
Peringatannya kan udah.
Artinya Rabu itu harus sudah tidak ada lagi konten-konten.
Seperti itu ya Pak? Ya paling tidak tidak bisa di.
Paling tidak tidak bisa diakses.
Berarti ada tindakan yang dilakukan.
Kalau dari lewat langsung, kami sudah melakukan.
Upaya tadi pemblokiran. Jadi.
Tadi yang namanya tadi DNS DNS tadi itu.
Sebenarnya operator ada tergantung.
Dari traffic yang ada di operator.
Karena kalau traffic jam.
Peak, operator tuh nggak berani.
Masukin dalam DNS system.
Supaya tidak mengganggu trafficnya.
Biasanya tengah malam, jadi besok pagi.
Itu harusnya tadi 6 DNS itu sudah.
Tidak bisa lagi diakses dari Indonesia.
Jadi tadi ada pertanyaan kok masih bisa diakses?
Ya itu tadi sudah masuk ke dalam satu sistem.
Makanya kita minta WhatsApp untuk membersihkannya.
Jadi kalau tidak ada tanggapan ya.
Rabu ya kita.
Webnya atau aplikasinya, Pak? Wah, sudah.
Semuanya itu. Semuanya aplikasinya juga. Aplikasinya.
wah sudah semuanya itu

sistem kita dns ya
jadi kita sama halnya
jadi yang terjadi ya

mas tadi ya
Jadi ya.

Mas tadi ya.
Gimana? Kalau misalnya nih, pahitnya ternyata tidak ada respon, kan pasti diblokir. Nah, sementara kan kalau diblokir sendiri kan guna WhatsApp ini kan Indonesia kan banyak kan, maksudnya akan ada sosialisasi dulu gitu atau gimana?
Apa.
kan ini secara mendata
Responnya kan cukup, Pak.
Pasti akan cukup besar ya, karena kan ini udah jadi umum Pak.
karena kan ini udah jadi bumbu
Salah satu masyarakat.
Ya itu.
ya itu menjadi pertimbangan juga
Tapi ya kalau memang harus ditegakkan.
Tadi kan pertanyaannya harus surat.
Surat ke kami dan banyak sekali.
Masuk ke aduan konten kami.
Kami.
Wah, kalau ibu-ibu yang protes sudah ngeri aja saya.
Saya dapat WhatsApp tuh malam-malam ada banyak.
Semua teman-teman ibu yang.
Dari yang dari Kominfo.
Teman SMA, semua.
Kayaknya WhatsApp gua penuh banget nih.
Nah, tapi mereka nggak tahu kalau saya harus blokir.
Bingung juga tuh ibu-ibunya.
Tapi ya kita harapkan mereka merespon.
Tapi kalau emang harus dilakukan ya.
Kita sebagai bangsa harus berani tegak lurus.
Menerapkan suatu aturan.
Makanya adalah bentuk sosialisasi juga.
Bahwa ini adalah implikasinya.
Bahwa banyak.
Warga negara Indonesia.

Protes adanya konten-konten negatif.
Sebagai tindak lanjutnya ini kita lakukan dan memang.
Kalau memang yang pemilik.
Platform tidak mematuhi.
Itu pemblokirannya.
Apabila nanti diblokir, ternyata dengan WhatsApp langsung.
Tindak lanjuti itu akan langsung dicabut lagi?
kan pernah terjadi juga kita pernah memblokir
yang lainnya kan
kita buka kembali
kita buka kembali
ada yang bertanya lagi
pak selain whatsapp kan kalau saya lihat

Ya, silakan. Ada yang bertanya lagi? Ya, silakan. Saya Pak Ilham dari Telsen. Pak, selain WhatsApp kan
Kalau saya lihat ada yang lebih parah lagi kayak Twitter gitu ibaratnya. Nah, tindakan.
Kominfo, apakah sudah diunggah pihak Twitter dan apa responnya?
Kita ada kerjasama dan waktu itu.
Kemarin ada 500 ribu.
Yang itu. Jadi ya memang.
Laporan juga masyarakat dan sebagian sudah.
Sudah dari 500 itu ternyata.
Waktu kita laporkan ada 500 ribu.
Cuma sebagian besar sudah di take down.
Ada beberapa ditindaklanjuti. Nah, ini yang diharapkan.
Kalau ada ini responnya bagaimana?
Kita komunikasinya bagaimana?
Nggak bisa berlindung di bawah.
Ini punya pihak ketiga, itu yang kami tidak bisa terima.
Berlindungnya pihak ketiga ya.
Semua di internet itu pihak ketiga.
Kita kirim-kiriman antara.
Kita juga pihak ketiga.
Dia juga punya platform.
Platformnya juga harus bertanggung jawab.
Paling tidak menotis ya, apalagi ini adalah aplikasi.
Yang nempel di aplikasi mereka.
Mereka sisa tegur keras saja.
Saya nggak mau ya ada di itu mamanya.
Atau kalau ada di situ ya saya korbankan.
Yang mana yang lebih penting?
Tenornya atau mengorbankan rakyat Indonesia.
Nah, ini memang.
Sebenarnya ke depannya kami mau.
Bukan hanya tadi WhatsApp.
Tadi itu pertanyaannya sangat.
Kami juga sudah akan.
Kami lihat ini memang searching engine aja.
Juga harusnya sudah bisa difilter.
Khususnya yang bertentangan dengan.
Jadi di Google kita akan panggil juga.
Dan search engine yang lainnya yang ada di Indonesia.
tadi kan pertanyaannya kan bukan hanya di whatsapp
yang lainnya juga lebih parah
memang kita akan panggil
Ya, itu tadi keterangan pers yang disampaikan oleh
Samuel Abrijani Pangerapan.
Adanya konten pornografi di aplikasi WhatsApp.
Tadi disampaikan pemerintah secara resmi.
Sudah menindaklanjuti ini.
Mengirimkan surat kepada pihak WhatsApp.
dan memberikan batas waktu dua x dua puluh empat jam
2 kali 24 jam.
Agar WhatsApp menindaklanjuti.
Ataupun menghapus konten yang
Mengandung unsur pornografi.
Selain itu, tindakan lainnya yang dilakukan.
Dalam waktu singkat ini adalah.
Memblok ada 6 DNS dari pihak Tenor yang menyediakan sejumlah aplikasi bernuansa.
Pornografi di WhatsApp, dan kita akan menunggu bagaimana tindak lanjutnya, apakah WhatsApp nanti.
Pada hari Rabu akan merespon permintaan ataupun surat yang disampaikan oleh pemerintah.